Kenapa barang bukti itu harus dibawa ke kantor polisi?
Kita sengaja dihalangi supaya kita tidak bisa menelusuri masalah ini.
Kita harus membicarakan ini dengan serius.
Kita tunggu Irot datang, baru kita ke markas.
Apaan sih, Doi? Orang baru datang main gagar gugur aja.
Sebentar lagi kamu dijemput polisi, Ceng.
Tengkorak-tengkorak bayi yang ditemuin di rumahnya Wasaum.
polisi mencuri kekuatan
Polisi curiga salah satu dari tengkorak itu.
Dasar pedut pancong.
Apaan sih, Doi? Ah?
Sini atuh, Ceng.
Ampun, Doi, ada apaan sih, Doi? Ngomong aja susah bener.
Iya, sini dulu.
Ngobrolnya sekarang di sini, Ceng.
Bukan di situ.
Kamu duduk dulu sini, Ceng.
Ceng, eh. Saya mau ngobrolnya dari sini, mau apa kamu?
Di sini nih, Ceng, di sini.
Kita bertiga ngobrolnya di sini.
Mah maunya sendirian, nggak cek.
Kenapa barang bukti itu harus dibawa ke kantor polisi?
Kita sengaja dihalangi.
Supaya kita tidak bisa menelusuri masalah ini.
Kita harus membicarakan ini dengan serius.
Kita tunggu Irot datang, baru kita ke markas.
Sudah dibawa ke kantor polisi.
Dan ternyata, Kusoy.
Sebenarnya mereka teh mencari apa, Pak Saum?
Bapak juga nggak tahu, Kusoy.
Tapi Bapak salut.
Mereka berhasil menemukan.
Begitu banyak tengkorak.
Kamu tuh jadi perempuan jangan genit-genit, kenapa sih?
Segala si Sobri dikejar-kejar.
Si Kusoy dikejar-kejar.
Kamu tuh kalau kayak begini ya, bisa-bisa kamu hamil duluan sebelum nikah.
Auzubillah min dzalik ya Allah.
Aku nggak mungkin kayak begitu lah, Mams.
Makanya kalau mama nasehatin tuh didengerin.
Jangan berduaan melulu sama si Kusoy di ladang.
Kamu tahu nggak?
Kalau kata orang nih.
Kalau laki-laki sama perempuan berduaan terus.
Yang ketiga tuh biasanya setan.
Maksudnya Mams, Opa Saum itu setan.
Kamu tuh kalau dikasih tahu suka bercanda aja.
Aku gak bercanda.
Kan tadi Mams sendiri yang bilang kalau orang ketiga itu setan.
Nih ya, Mams, aku itu kalau di ladang tuh bertiga.
Yang pertama Kang Kusoy, yang kedua aku.
Terus yang ketiga tuh Opa Saum.
Berarti Mams sudah ngatain Opa Saum itu setan.
Ya tapi Mama maksudnya bukan Wa Saum itu setan, Tuti. Mas.
Kamu nggak ngerti yang dimaksud setan tuh apa?
Ya, orang ketiga.
Tadi kan Mama sendiri yang bilang.
Oke, nanti kalau aku ketemu sama Opa Saum.
Aku bakalan bilang kalau Mams ngatain Opa Sam setan.
Tadi Mams bilang orang ketiga setan.
Ih, tuh teh.
Ayang Mimin.
Cihuy ini mah.
Cilok cihuy mah 500.
Assalamualaikum.
Saya bikin sekat.
Rumah Mang Ocad mau dibagi dua.
Permisi dulu, Kang.
Emang bayar DP-nya teh harus sekarang ya, Ce?
Karena pesanan Teteh berubah terus.
Jadi kita minta DP.
Nya dulu.
Takutnya kita nolak.

Terus tetehnya gak jadi.
Bosen jadi.
Rugi kita.
Jadi saya teh harus bayar DP-nya berapa?
Jadi itu teh berapa ya, Cek?
Kalau dari total pesanan Teteh.
Sebentar ya.
Ini, Ce, uangnya.
Saya hitung ya, Teh.
Pas ya Teh, 2.700.000.
Saya buatin kuitansinya ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana kamu, Mimin? Dari rumah Mak Eros, Pak. Bantuin ngurusin pernikahan.
Dedeh. Ngapain atuh Mimin pakai bantuin Dede segala? Urusan kamu juga belum beres.
Teh sudah telepon siapa itu temennya Ucuy, namanya siapa? Kang Koswara. Ah, ya sudah. Belum, Pak. Kenapa? Mimin teh.
Gak ada pulsa. Mimin.
Kamu teh kenapa tidak bilang sama apa? Sekarang kamu telepon saja. Pakai HP Bapak. Ya. Iya, Pak, iya, Pak.
Lagi sibuk malah telepon-teleponan. Ini akang angkat dulu, takut penting.
Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa bicara sama Kang Koswara? Ini Teh Mimin.
Maaf, Pak, Ucuynya teh lagi keliling jualan cilok. Jadi teh Ucuy tidak ada?
Iya, nggak ada. Nanti kalau udah pulang saya sampein.
Iya, kalau begitu tolong sampaikan Badrun telepon. Ya. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.